Sementara itu pemirsa, tim Basarnas gabungan Sulawesi Tengah.
Mengevakuasi korban hidup yang tertimbun reruntuhan akibat gempa.
Dan proses evakuasi berlangsung dramatis.
Lantaran saat ditemukan, korban yang terjebak di dalam lumpur.
Masih dalam kondisi berpelukan dengan jasad ibunya.
Sementara itu, bantuan alat berat masih sangat dibutuhkan.
Untuk menunjang proses evakuasi.
Selain alat berat, bantuan tim medis dan obat-obatan.
Masih juga menjadi kebutuhan utama.
Seperti inilah proses evakuasi terhadap Nurul.
Warga Perumnas BTN Balaroa.
Gadis berusia 15 tahun yang tertimbun longsor akibat gempa.
Sejak Jumat lalu ini ditemukan masih dalam kondisi hidup.
Saat proses evakuasi, Nurul ditemukan masih berpelukan.
Dengan jasad ibu dan adiknya.
Menurut ayah korban, saat gempa terjadi,
Anak dan istrinya tidak sempat melarikan diri ke lokasi aman.
Mulai dari 2 hari lalu, Pak.
Sudah 2 hari 2 malam itu.
Ini dilakukan evakuasi sama Basarnas sudah berapa lama, Pak?
Baru tadi subuh jam 3.
Sampai sekarang belum bisa diangkat.
Itu apa yang Sampai sekarang belum bisa diangkat.
Apa dia, Pak, keluarganya?
Terjepit itu apa bangunan ini, bangunan tembok pagarnya rumah yang besar itu.
Paling depan. Siapa-siapa, Pak, yang jadi korban? Yang.
Yang jadi korban itu yang saya tahu saja.
Anakku dengan istriku yang tetangga sebelah itu.
Banyak, Pak, itu di situ mayat itu.
Di kawasan BTN Perumnas Balaroa sendiri,
Terdapat ribuan rumah yang rusak parah.
Kecamatan di Palu Barat, khususnya di Kelurahan Balaroa,
Merupakan salah satu titik terparah akibat gempa.
Hingga hari Minggu, korban tewas telah mencapai lebih dari 800 orang.
Sementara untuk korban luka, kebanyakan dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara.
rumah sakit payangkara
Rumah sakit ini lokasi terdekat dari bibir pantai Talise yang dilanda tsunami.
Banyaknya korban tak sebanding dengan kapasitas rumah sakit.
Yang masih dalam kondisi memprihatinkan pasca bencana.
Pasien di rumah sakit ini harus dirawat di ruang terbuka.
Tanpa penerangan karena jaringan listrik yang belum pulih.
Petugas kesehatan juga kurang ini, Pak.
Baru pasokan obat-obatan juga masih kurang ini.
Dan kami pun begini nih seperti hanya terlantar begitu saja, Pak.
Jadi tidak ada tindakan selanjutnya bagaimana.
Hanya obat-obat apa tadi dikasih.
Dan ini kemungkinan kayak seperti penggantian untuk perban kaki.
Itu mencapai sampai 3 hari diganti.
Ini tidak ada yang jaga, ini kami sendiri yang jaga Pak, keluarga ini.
Kami rawat pasien-pasien yang sebenarnya kondisi pasca gempa itu di rumah sakit kami.
Pertama, semua barang-barang yang ada di ruang perawatan itu berjatuhan.
Bahkan mungkin rusak berat.
Kemudian ruang-ruang plafonnya.
Menanggulangi masalah ini,
Berbagai bantuan pun sudah diarahkan menuju Palu.
Selain lewat darat,
Pemerintah juga mengarahkan kapal perang KRI Makassar untuk menyalurkan bantuan.
Kapal TNI AL tersebut akan mengangkut relawan dengan berbagai keahlian.
Bantuan makanan, obat-obatan, hingga alat berat.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang